Jadi gini Mbak, kita berdua ini punya kesamaan.
Sama-sama dikecewakan oleh satu wanita, yaitu Bella.
Kalau bisa kita kerjasama untuk menyingkirkan Bella gimana, Mbak?
Bagus deh kalau Mbak tertarik.
Tapi sebelumnya aku mau tanya deh, Mbak.
Semalam itu ada kejadian apa ya ketika Afif datang ke sini?
Afif nggak ada datang ke sini.
Tapi tadi malam Afif ninggalin rumah dan aku yakin banget.
Kasian amat sih lu.
Popoknya udah becek, berat.
Aduh, dipakein Syifa pasti enak.
Aduh, dengan video ini.
Neneng teh bisa memeras Mbak Cynthia?
Jadi kan Neneng teh banyak duit.
Dasar si Neneng.
Eh, enggak.
Kamu gak boleh nyamperin anak kamu.
Biar aja anak kamu nangis.
Makanya cepet beresin.
Kalau selesai kan kamu bisa diemin anak kamu.
Alah, drama banget pakai au-au begitu.
Udah cepet makannya.
Sini, sini sama papa.
Ayo, sini sama Papa.
Ya, kenapa, kenapa, kenapa?
Kenapa kenapa sayang?
Eh, kenapa?
Sayang, ya ampun, kamu kenapa nangis terus dari tadi?
Sebentar ya sayang, Tante cek dulu.
Ya ampun, ini popoknya basah loh.
Dia udah pipis berkali-kali.
Makanya dia nangis.
Kasian banget sih Syifa, ya ampun.
Emang Bella nggak gantiin dari tadi, Viv, popoknya?
Kayaknya Bella marah deh sama kamu gara-gara tadi kan kamu ngusir Reno sama Alika kan?
Dia jadi kepikiran terus dia nggak denger dia Syifa nangis.
Syifa sayang, kamu kenapa, Nak?
Kamu dari mana aja sih?
Nih, popoknya Syifa basah.
Emang kamu gak dengar Syifa lagi menangis?
Bella, tugas kamu di rumah ini cuma ngejagain Siva.
Yang begini aja kamu teledor. Bagaimana yang lain?
Kamu nunggu apa?

Ya udah aku keluar dulu ya, Afif.
Lain kali, kamu harus lebih perhatian sama anak.
Jangan anaknya Reno terus yang kamu perhatikan.
Kamu gak ingat sama janji kamu untuk membahagiakan aku.
Bahkan saat ini, tanganku terluka pun kamu gak peduli.
Kamu malah memaki aku di depan Cynthia.
Seolah aku ini istri yang gak bertanggung jawab.
Mbak Sintia mau ke mana?
Saya mau ke mana itu bukan urusan kamu, Neneng.
Ih, tunggu dulu atuh Mbak Cynthia.
Neneng teh lagi butuh duit.
Neneng lagi gak punya duit.
Kamu minta duit sama saya?
Ya ampun, Neneng.
Gak bakal saya kasih lah, minggir, minggir.
Mbak Cynthia, awas ya.
Nanti Neneng laporin ke Mas Habib.
Kalau Mbak Cynthia udah bikin Siva nangis.
Dan Neneng punya bukti rekamannya.
Kalau Mbak Cynthia udah basahin popoknya Siva.
Percaya? Ini ada buktinya.
Mulai hari ini kamu saya pecat.
Karena kamu itu pengkhianat.
Dan kalau kamu macem-macem,
Saya akan bikin kamu menderita.
Tuh Mbak Cynthia jangan gitu.
Atuh jangan dipecat, Neneng.
Masa Neneng dipecat?
Syukurin lu nih.
Emang enak dikerjain.
masih kadang quarantinenya
Mudah-mudahan Neneng bisa berubah, nggak jahat lagi, dan bisa baik.
Supaya rumah ini gak makin panas.
Dijahatin terus sama Non Cynthia.
Kalau kebanyakan bengong, kesambet setan bencong baru tahu.
Ini teh kesempatan Neneng buat.
Biar dia nyesel karena udah memilih emak daripada Neneng.
Sini.
Kenapa Kang Dadang, gak apa-apa?
Apaan sih? Gak enak, ada brokoli.
Udahlah, nggak apa-apa, Kang Dadang.
Sini atuh biar Neneng lapin aja keringetnya.
Kasian Kang Dadang teh pasti capek.
Selain cantik, ternyata Neneng.
Perhatian juga sama Mas Dadang.
Iya atuh Neneng mah emang cantik, baik hati dan tidak sombong.
Aduh, mantap atuh nya.
Kang Dadang, Kang Dadang teh pasti haus ya.
Ini atuh minum dulu.
Iya tuh ini teh buat Kang Dadang yang paling ganteng pisan.
Kang Dadang pasti capek. Sini atuh biar Neneng pijitin.
Kenapa sih selalu aja di pikiran dia tuh Bella, Bella, Bella?
Padahal dia itu kan istri orang lain.
Sampai Reno gak peduli sama aku.
Kalau aku udah berusaha untuk dia untuk kembali ke sini.
Kayaknya wanita ini gak suka sama Bella.
Siapa ya dia?
Oh, aku Cynthia, istrinya Afif.
Tadinya aku mau ketemu sama Reno.
Ternyata Reno punya istri.
Jam segini Reno masih ada di kantor.
Emang ada perlu apa ya sama Reno?
Setelah aku pikir-pikir, kayaknya aku lebih perlu ngomong sama mbaknya deh.
Jadi gini Mbak, kita berdua ini punya kesamaan.
Sama-sama dikecewakan oleh satu wanita.
Kalau bisa kita kerjasama untuk menyingkirkan Bella gimana, Mbak?
Bagus deh kalau Mbak tertarik.
Tapi sebelumnya aku mau tanya deh, Mbak.
Semalam itu ada kejadian apa ya ketika Afif datang ke sini?
Afif nggak ada datang ke sini.
Tapi tadi malam Afif ninggalin rumah.
Dan aku yakin banget sih dia datang ke rumah Reno.
Memang saya yang mengirim foto Reno dan Bella ke Afif.
Tapi untung aja Afif gak ke sini.
Kalau sampai Afif datang ke rumah ini.
Afif dan Reno bisa berantem.
Soalnya tadi malam.
Reno udah mengaku sama saya.
Kalau dia mencintai Bella.
Jadi Afif bukan hanya marah karena Bella meninggalkan pesta.
Afif mendengar ucapan Reno itu.
Lalu memutuskan untuk pergi.
Dan gak jadi nemuin Reno.
Aku boleh minta nomor teleponnya?
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Nanti saya telepon kalau ada keperluan.
Permisi, Mbak Shahnaz.